Keluarga Alfian Elvis Petty, awak kapal yang diculik kelompok Abu Sayyaf di Filipina Selatan berharap proses negosiasi pelepasan sandera dipercepat.
Yola Lasut, istri Alfian Elvis Petty, salah satu awak kapal berkewarganegaraan Indonesia yang ditahan kelompok Abu Sayyaf di Filipina Selatan, masih syok mendengar kabar tersebut.
Hari Minggu, Alfian Elvis Petty sempat menelpon istrinya memberitahu ia disandra sekelompok orang dan keadaannya baik-baik saja.
Pihak perusahaan tempat Alfian bekerja, PT Patria Maritim Line, tengah melakukan negosiasi dengan penyandra yang meminta tebusan 15 miliar rupiah.
Guardiola berharap negosiasi tersebut bisa dipercepat.
Krunya, tapi cuma satu kru. Mereka telepon, telepon-teleponan. Katanya sekarang lagi aman aja, cuman mereka lagi negosiasi.